Saudara, keributan antara pengunjung dan petugas keamanan kafe di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Terekam kamera pemantau. Satu orang tewas dalam peristiwa ini.
Dalam rekaman CCTV yang berada di luar kafe terlihat keributan yang melibatkan sejumlah orang.
Keributan diduga diawali cekcok hingga berujung pengeroyokan.
Dalam peristiwa ini, pengunjung kafe berinisial AM meninggal dunia akibat luka senjata tajam.
Empat orang diamankan pihak Polsek Mampang, termasuk pelaku penusukan yang bekerja sebagai security kafe.
Selain empat orang pelaku yang berhasil diamankan, polisi masih mengejar seorang pelaku lain yang terlibat dalam keributan tersebut.
Polisi juga meminta pelaku untuk segera menyerahkan diri.
Masih ada satu pelaku lagi, satu pelaku yang kami masih belum dapat identitasnya, tapi kami akan terus mencari informasi siapa yang bersangkutan dan kita akan terus kejar, tidak berhenti sampai di sini.